Pada hari Minggu pagi, mata masyarakat Indonesia kembali menoleh ke Sumatera Utara.
Saat kita dikagetkan dengan percobaan aksi teror yang dilakukan di gereja.
Saya bilang percobaan aksi teror karena memang aksi teror yang diinginkan oleh sang pelaku ternyata memang tidak terjadi secara masif.
Meskipun hingga saat ini motif pelaku masih diselidiki oleh pihak kepolisian.
Namun aksi teror di dalam gereja tentu saja sangat mengganggu perasaan kita.
Yang pernah trauma akan konflik berdarah berbau sara yang mewarnai perjalanan Republik, terutama di awal-awal masa reformasi.
Apalagi belum hilang diingatan kita bagaimana perseteruan SARA juga belum lama ini terjadi di Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama Bang Daniel Anzar Simanjuntak, Ketua Umum PP Pemuda Muhammadiyah.
Kemudian ada Mas Arswendo Atmowiloto yang hari ini absen dengan monolognya.
Selamat malam Bapak-bapak sudah datang di CNN Indonesia.
Kami juga melalui sambungan telepon kami juga telah tersambung dengan Pak Muba Simanihuruk.
Sosiolog dari Universitas Sumatera Utara.
Selamat malam Pak Mubah.
Selamat malam, Pak.
Selamat malam, Mas.
Ya, saya akan ke Bang Daniel dulu ini sebagai anak Medan.
Bang Daniel, kalau kita melihat apa yang terjadi ini meskipun skalanya sangat kecil ya.
Tidak menimbulkan dampak yang besar. Tapi kan tetap saja ini membuat kita menoleh semua ke Medan.
Kalau Anda melihat dengan
Pola yang memakai alat bom, kemudian terornya di gereja.
Apakah Anda mengindikasikan bahwa ini jaringan teror yang terstruktur dengan skala yang besar gitu, dengan jaringan?
Kemudian apakah ini aksi kriminal biasa atau ada kecurigaan lain?
Ada orang yang ingin memicu konflik lagi lagi pertentangan yang berbau sara nih.
Ya, sebelum saya jawab pertanyaan tiga itu tadi yang Anda sampaikan, saya hitung ada tiga.
Jadi pertama saya tentu mengutuk.
Keras ya. Saya atas nama Ketua Umum Pimpinan Pusat Pemuda Muhammadiyah mengutuk keras.
Upaya pemboman terhadap gereja, siapa pun pelakunya, apakah yang bersangkutan dan siapa yang di belakang dia.
Itu pertama. Kemudian kedua, kalau melihat apa yang sedang diupayakan oleh sang pelaku.
Saya melihat ada pola ingin mendorong konflik horizontal ya, itu yang terlihat.
Lebar kita lihat.
Konflik horizontal ya. Kenapa kemudian dipilih gereja, kenapa dia pilih ada nuansa bom meskipun bomnya juga ecek-ecek gitu ya Bang ya.
Setelah Tanjung Balai kemudian ke sini. Kemudian kedua, saya melihat justru setelah kami kaji, kami juga perhatikan misalnya beberapa bukti dan beberapa pola.
Kelihatannya bersangkutan tidak dikenal di jejaring, nama namanya itu kelihatannya tidak ada.
Artinya tidak tahu nanti kemudian polisi ada.
Data baru ya, tapi yang jelas kelihatannya yang bersangkutan tidak terkait jejaring.
Itu dugaan sementara kawan-kawan yang banyak memantau berkaitan dengan isu terorisme di Indonesia.
Tapi kemudian menurut Anda, jika Anda kemudian tesisnya mengarah lebih banyak faktornya adalah pemicu konflik horizontal.
Kenapa memilih Medan? Kenapa memilih gereja lagi gitu? Apa yang kemudian disasar dan apa yang ingin dituju sebenarnya?
Yang ketiga tentu menjawab pertanyaan.
Ananda itu keganjilan-keganjilan cara laku yang bersangkutan melakukan teror itu kelihatan sekali ganjil.
Misalnya yang bersangkutan menyerang langsung begitu ya ke pendeta, kemudian di satu sisi bomnya juga tiba-tiba meledak di percikan api.
Segala macam, kemudian bukti tanda pengenal, kemudian segala macam itu muncul.
Nah, paling sederhana kami melihat ada yang sengaja menggunakan.
Orang ini untuk itu tadi mendorong konflik horizontal.
Nah, siapa yang terlibat di belakang itu yang kemudian harus kita usut dengan detail ya.
Nah, dalam hal ini misalnya pihak kepolisian kan selama ini kasus kasus terorisme pelaku pasti tewas ya.
Nah, ini momentum baik saya pikir untuk mengungkap beberapa pola terorisme yang dilakukan oleh.
Kelompok teror, apakah ini masuk kelompok teror, apakah ini pelaku individual.
Memicu konflik horizontal itu juga bagian dari teror sebenarnya.
Iya betul. Nah ini kan salah satu trigger, usaha men-trigger konflik horizontal.
Oleh sebab itu publik, masyarakat khususnya di Sumatera Utara, saya pikir tidak boleh terpancing dengan upaya-upaya seperti ini.
Justru yang diinginkan oleh siapa pun dalangnya di belakang itu adalah munculnya konflik horizontal di Sumatera Utara.
Bahkan bisa meluas di seluruh Indonesia. Nah, ini berbahaya dan polanya kan sudah kelihatan dari mulai Tanjung Balai dan seterusnya.
Dan kalau kita lihat pola serangannya kan, kalau serangan ISIS misalnya, serangan-serangan yang lain itu arahnya kan kepada kekuatan-kekuatan global.
Kemudian belakangan ini tadi saya juga diskusi dengan Pak Arswendo, ada apa namanya kecenderungan lokalisasi serangan terutama kepada pihak.
Serangan itu ya. Misalkan selama ini yang diserang itu simbol-simbol Amerika, simbol-simbol Yahudi misalnya kan.
Tapi ini kemudian yang diserang ada pihak kepolisian, kemudian gereja.
Ini mengingatkan kita pada konflik SARA di awal-awal masa reformasi ketika gereja banyak yang dibom ya, kemudian ada kemudian muncul Ambon, kemudian Poso, seperti itu.
Ini kan konflik-konflik SARA yang kemudian diawali oleh aksi-aksi.
Oleh sebab itulah ini tidak boleh dibiarkan, harus diselesaikan sesegera.
Mungkin karena konflik-konflik Poso, konflik-konflik Ambon itu terjadi karena hal-hal yang kecil seperti ini.
Kemudian kita tidak mengungkap lebih luas, kemudian jadi konflik horizontal yang berkepanjangan.
dan itu berubah ya
atau mungkin menganggap remeh juga seperti itu
Tidak bisa.
Saya akan ke Pak Muba dulu di Medan, Sumatera Utara.
Pak Buba, Anda melihat agak mirip dengan tesis yang dikeluarkan atau dipercaya oleh Bang Daniel tadi bahwa memang ini sengaja dipicu.
Sebenarnya tujuannya bukan untuk apa ya?
Melukai atau menewaskan si pasturnya.
Tapi justru ini mempunyai maksud yang lebih besar lagi.
Anda melihat hal yang sama, Pak Mubah?
Saya kira begini, Mas.
Tidak ada penjelasan yang tunggal untuk menjelaskan motif si pelaku.
Kenapa dia melakukan itu gitu.
Jadi saya kira saya tidak mau menduga duga.
Motif dibalik perilaku.
Katakanlah membunuh sang pastor gitu.
Tapi yang ingin saya katakan kepada pemerintah adalah bahwa memang kalangan muda kita sekarang itu dari riset-riset yang ada misalnya.
Saya sedang melakukan riset juga sebenarnya sekarang yang dibiayai oleh USU.
Mau melihat bagaimana sebenarnya katakanlah intoleransi dan radikalisme di kalangan siswa SMA dan universitas yang ada di Medan.

Itu sedang berlangsung sekarang.
Tapi dari perbandingan temuan penelitian misalnya di Jawa.
Baik yang dilakukan oleh Lembaga Kajian Islam Perdamaian, Wahid Institute, LIPI, dan IAIN, Syarif Hidayatullah dan Marif Institute.
Bahwa memang hampir lebih separuh kalangan muda kita itu sudah katakanlah mengental atau mengkristal yang namanya radikalisme.
Padahal kita tahu radikalisme itu adalah.
Satu langkah kecil lagi menuju katakanlah perilaku terorisme.
Kalau untuk di kawasan di Medan, Sumatera Utara, maksud boleh saya potong Pak Mubah.
Kalau untuk khususnya di Sumatera Utara, sudah seberapa level bahaya nih saat ini tingkat radikalisme terutama yang melingkupi anak muda?
Karena memang ini kalau kita lihat pelakunya ini masih berumur 18 tahun ini Pak Buba.
Iya, saya belum bisa menyimpulkan bagaimana katakanlah peta intoleransi dan radikalisme di kalangan muda di Kota Medan.
Karena penelitiannya sedang berlangsung, Mas.
Dengan 250 responden dari 4 universitas dan 4 di tingkat SMA.
Tapi yang mau saya katakan, mungkin temuan awal yang juga masih prematur adalah ketika beberapa interviewer dari mahasiswa jurusan sosiologi FISIP USU itu melakukan wawancara ke contohnya ke beberapa universitas berafiliasi dengan agama tertentu.
Mereka langsung.
Kenapa harus kami diwawancarai dengan topik-topik yang begini?
Jadi saya kira memang katakanlah ada katakanlah fakta objektif yang tidak bisa kita pungkiri dan ini saya kira pemerintah harus bertindak.
Pertama adalah bahwa ketika kita tidak lagi mengikuti penataran Pancasila, tapi di sisi lain orang-orang muda kita ini berperang yang namanya cyber war.
Tapi di sisi lain dia tidak punya filter kebangsaan yang kuat gitu, sehingga mereka terombang-ambing, bahkan mungkin bisa saya duga juga jangan-jangan pelaku ini hanya fantasi individualnya saja sebenarnya.
Melakukan katakanlah motif motif menyerang di gereja itu bisa juga memang itu ada desain besar di belakangnya gitu.
Jadi saya kira memang pemerintah, riset saya yang terdahulu juga menunjukkan.
Saya maaf kepada pembicara sebelumnya misalnya.
Membedakan pendeta dengan pastor saja kita masih sulit.
Jadi memang kita sulit, kita beragam, tapi kita tidak memahami keberagaman itu gitu.
Begitu juga ketika riset saya dulu membedakan Buddha dengan Konghucu itu sulit.
Antara Katolik dengan Protestan saja sulit.
Kita ini sebenarnya saya sangat yakin masih berlaku tesisnya Furnivall itu yang mengatakan apa etnik gitu, batas-batas etnis itu.
Kita hidup berdampingan, tapi kita tidak pernah sebenarnya berbau gitu.
Pak Buba, kalau tadi Anda katakan.
Dua bantalan rel yang berdekatan, tapi tidak pernah merasa satu kebangsaan.
Jadi imajiner sebenarnya Indonesia itu bagi kita, Mas.
Pak Buwa, tadi jika Anda katakan memang untuk masalah pengetahuan kita mengetahui bagaimana agama-agama lain yang ada di sekitar kita itu memang tidak begitu dalam.
Bahkan agak sulit membedakan mana pastor, mana pendeta.
Jika memang pengetahuannya tidak begitu dalam.
Tapi bagaimana, apakah Anda melihat di masyarakat Sumatera Utara sendiri, khususnya di Medan misalnya, bibit-bibit kebencian antar agama itu memang sebenarnya sudah gampang sekali disulut gitu, Pak Muba?
Makanya kemudian ada pemicu-pemicu seperti ini.
Saya kira saya bilang rumor cyber identitas di media sosial, ujaran-ujaran kebencian itu saya sendiri pernah mengalami.
Bagaimana saya katakanlah diserang adik kelas saya sendiri karena berbicara soal itu.
Jadi saya kira itu tadi, Mas.
Kita belum membangun jiwa kebangsaan kita begitu kuat, tapi sudah diterpa yang namanya media sosial yang kita tidak punya katakanlah buffer zone, zona pengaman-pengaman kita untuk memfilter apa yang sedang terjadi di situ gitu.
Jadi ini yang saya kira mungkin pemerintah harus satu hal.
Memang harus membatasi ruang internet yang katakanlah memprovokasi namanya ujaran kebencian.
Baru kasus Kota Medan, Mas.
Itu saya kira tidak ada bajar kebudayaan, bajar agama sebagai ruang publik di mana setiap agama itu bisa bertemu.
Memang ada ruang publik, tapi adalah mal-mal di mana dipamerkan kemewahan dan kesenjangan sosial.
Saya sebenarnya ingin seperti kota Jakarta itu ada taman-taman publik.
Di mana orang berbeda agama dan berbeda etnis dan berbeda lapisan sosial ekonomi bisa bersatu.
Mereka katakanlah dipersatukan oleh hobi yang sama, bukan dipisahkan oleh identitas mereka yang berbeda, baik oleh agama, etnis.
Jadi Pak Buba, jadi dari segi bahan bakunya saja sudah memang berbahaya ya, sangat berpotensial untuk menyulut konflik karena memang tidak ada insentif-insentif atau prakondisi dari pemerintah untuk menciptakan sebenarnya bagaimana kualitas masyarakat yang Bhinneka itu sendiri di Medan sendiri ya.
di sumatera utara khususnya
Saya selalu katakan kepada mahasiswa saya bahwa ini ibarat api di bawah sekam gitu.
Dan yang kedua, pemerintah dalam mengatasi katakanlah kasus-kasus begini selalu menyapu di atas karpet gitu.
Kotorannya disimpan di bawah, tidak pernah menyelesaikan secara tuntas siapa pelakunya, siapa di pelaku itu, dan siapa pendana-pendana yang mengorganisir ini gitu.
Kegamangan aparat kepolisian juga HAM juga.
Katakanlah karena ada kelompok kelompok mayoritas yang bisa juga kurang mendapat dukungan bagi pemerintah kalau dia bertindak lebih tegas.
Baik, saya akan ke Mas Arswendo. Kalau tadi kita melihat ini perspektif yang cukup lengkap dari sosiolog yang langsung dari Universitas Sumatera Utara.
Pasti dia melihat bagaimana kondisi real sehari-hari masyarakat di sana. Memang bahan bakunya antara pemerintah yang tidak peduli dan bahan bakunya masyarakatnya yang mungkin saja berpotensi untuk di.
Pecah belah lah, itu sangat-sangat mungkin.
Apakah dengan adanya pemicu-pemicu kecil seperti ini memang sangat gampang untuk menyulut apa yang kemudian kita pikirkan akan jadi konflik horizontal?
Tapi kayaknya asiknya dijawabnya abis jeda berikut.
Kami akan segera kembali.
Kita lanjutkan dialog yang kemudian membuat hati kita menjadi sedikit terkoyak ya melihat apa yang terjadi di Medan, Sumatera Utara.
saya akan ke mas ers
Mas Ars melihatnya dari sudut pandang budaya ini?
Apa yang sih yang terjadi sebenarnya?
Kalau saya melihatnya ya mungkin perbedaan ya.
Perbedaan dari dulu sasarannya jelas.
Bom Bali jelas itu maksud saya ada tema besar yang diusung gitu loh.
Lawan Amerika katanya gitu. Atau simbol-simbolnya Ritz Carlton.
Atau terakhir kemarin Sarinah.
Keramaian di mana banyak orang untuk menarik perhatian.
Kemudian bergeser menjadi lebih istilahnya tadi.
Atau segmented sekali kepolisian, mungkin gereja.
Yang paling lemah kan itu yang bisa di mereka serbu.
Ini bisa dari desain besar yang terjadi.
Bisa juga dari yang kecil kecil ini mendapat inspirasi serangan serangan itu.
Bisa aja tidak terjaringan atau bisa sendiri-sendiri.
Jaringannya juga lokal tadi.
Ya oke lah, saya nggak suka gereja itu.
Kafir itu misalnya saja yang didoktrinkan lebih kepada itu.
Nah, ketika ini terjadi, pertanyaan kamu tadi.
Kenapa terjadi di Sumatera?
Itu bisa terjadi di mana aja.
Karena menjadi lokal sekali.
Permasalahan lokal ini di Jawa Barat bisa, di Solo bisa, di Jawa Timur bisa.
Dan lain sebagainya.
Kebencian itu bukan lagi kebencian yang gede lagi.
Wah dia tadi anti Amerika, anti Yahudi lagi.
Dia nggak benar nih.
Dia nangkepin teman gua dan lain sebagainya. Nah,
Kalau itu terjadi.
Penyimpangannya kan banyak sekali.
Saya termasuk yang setuju dengan kepolisian atau aparat yang sangat hati hati untuk menjelaskan ini.
Menurut Anda kenapa orang-orang yang kemudian melakukan apa ya, membenci suatu kaum atau suatu orang gitu.
Memilih gereja sebagai tempat melampiaskan aksinya gitu.
Mungkin juga dibangun sendiri, gereja sendiri bikin iri.
Misalnya kurang lebih itu, meskipun itu bukan alasan.
Atau itu tidak harus menjadi alasan kita.
Tapi mungkin sama lah Bu.
Kita merenung dikit.
Iya, kenapa harus gereja yang jadi
Mas Ars, kemudian kita masyarakat kan kemudian jadi agak trauma.
Terutama bom bom di gereja ini mengingatkan kita pada awal tahun 2000-an ketika banyak orang meninggal.
Kemudian dari bom gereja yang kemudian tidak ditangani secara serius.
Kemudian akhirnya eskalasinya sangat meningkat dan menimbulkan konflik yang besar.
Apakah sebenarnya masyarakat kita belum belajar atau sudah semakin belajar sih, Mas?
Kemudian kalau kita melihat perkembangan.
Melihatnya justru sebaliknya.
Gereja begitu banyak, paling satu dua lah yang diserang ini.
Dalam yang jadi sasaran ini.
Mestinya nah para pemuka agama sudah demikian hebat, demikian sabar memberi penjelasan-penjelasan ini.
Bahwa itu masih akan terjadi, iya.
Kalau tadi kita lihat gereja kok jadi sasaran.
Bayangkan, pos komando kepolisian aja, Polres, Polsek aja bisa jadi sasaran.
Itu kan sudah dilengkapi dengan apa? Berani mereka melakukan hal-hal seperti ini. Nah.
Kembali lagi kalau tadi disinggung tentang kebangsaan ya.
Kita dengan sabar ngomongin lagi tentang toleransi ini, ngomongin seperti kita sekarang ini.
Eh, itu nggak benar itu, kenapa sasarannya itu dan lain sebagainya.
Kalau ini dilakukan lebih intensif lagi.
Meskipun tidak harus diberitakan, saya kira perjalanan akan menjadi bagus.
Saya ke Bang Daniel nih, anak Medan. Bang Daniel.
Kebencian antara agama itu memang ini sangat sangat rawan terjadi di sana ya, Bang?
Pertama yang harus saya klarifikasi adalah secara genetika.
Orang Indonesia itu tidak punya genetika saling membenci.
Genetika toleransi orang Indonesia itu dari awal terawat.
Anda bayangkan ketika Hindu masuk, kemudian Buddha masuk.
Itu dilakukan dengan cara cara damai.
Kemudian Islam masuk, semuanya juga dilakukan dengan cara cara damai.
Jadi secara genetika orang Indonesia itu sangat toleran.
Itu pertama ya.
Jadi saya termasuk yang tidak percaya.
Kemudian orang orang Indonesia ini punya bibit anarkisme, punya bibit mendorong konflik horizontal.
Saya pikir masalahnya bukan di situ.
Masalahnya adalah ketika muncul trigger.
Jadi trigger itu datang dari mana?
saya sepakat misalnya
Sepakat misalnya ada sosial media.
Tapi jangan lupa sosial media itu sebenarnya muncul tidak sekedar hanya karena ujaran ujaran kebencian.
Sosial media itu banyak akun akun palsu.
Banyak akun akun yang mengatasnamakan satu agama.
Mengatasnamakan Islam misalnya.
Yang kemudian berusaha melakukan provokasi.
Ada yang mengaku atas nama Kristen melakukan provokasi.
Nah, itu kelompok-kelompok.
Dilakukan secara terstruktur.
Dan terbuka dan itu bukan sedikit.
Dan itu sedikit sekali datang dari akun akun asli.
Dan itu yang harus dipahami.
Jadi itu jadi trigger.
Jadi stigmatisasi terhadap satu agama teroris misalnya Islam.
Kemudian stigmatisasi ini korban segala macam.
Nah, stigmatisasi stigmatisasi itulah yang kemudian melahirkan kebencian.
Itu kan melahirkan dendam yang luar biasa.
Nah, itu yang kemudian mendorong gerakan gerakan teror.
Jadi kalau kemudian kita buat hipotesis bahwasannya orang Indonesia itu berpotensi konflik.
Saya pikir tidak.
Secara genetika orang Indonesia itu sangat toleran.
Tapi kalau kita melihat apa yang terjadi di Tanjung Balai dan di Medan hari ini.
Ada benang merahnya.
Coba perhatikan ya.
Coba perhatikan kasus Tanjung Balai.
Di awalnya kan penyelesaian di tingkat lokal.
Itu bisa dilakukan secara baik baik.
Tapi kemudian ketika dilakukan provokasi melalui sosial media secara besar besaran.
Itu yang nyerang kan orang-orang yang di luar Tanjung Balai kebanyakan ke situ.
Nah, itu yang datang dari luar nggak tahu apa apa kemudian menyerang ke situ.
Misalnya kasus ini juga begitu.
Misalnya sekarang terlepas apakah motif dia ini adalah dendam terhadap pendeta.
Itu urusan polisi itu ya.
Itu lain hal lah.
Yang jadi concern kita tentu adalah efek dari apa yang akan dan sedang dia lakukan itu kan.
Itu yang jadi concern kita.
Nah, ini yang harus hati hati masyarakat.
Karena yang sedang ini kan kalau kita lihat secara antropologis, demografis orang Sumatera Utara ini kan.
Dua agama, misalnya Kristen dan Islam itu hampir sama kan.
Misalnya kalau dalam konteks Medan.
Kemudian ada Tapanuli nanti.
Apa namanya, jumlahnya itu relatif seimbang.
Nah, itu berpotensi ketika didorong apa namanya.
Saya boleh potong sedikit supaya kita rada ke sana.
Ketika kita menyatakan bahwa media sosial ini berperanan ini.
Nah, mungkin kita sekarang salah satu langkahnya oke.
Bagaimana supaya ujaran kebencian ini tidak muncul di media.
Atau apa kontrolnya?
Saya yakin peristiwa ini pun.
Ada pro dan kontranya.
Ada yang mengamini, ada yang juga mengutuk juga. Ini hal.
Kalau ada yang mengamini, saya yakin yang mengamini ya nalarnya hilang ya.
Saya sudah lihat di sosial media, tapi faktanya memang ada. Bung Daniel.
Pasti ada yang begini.
Nah, yang harus kita sampaikan kepada publik adalah ini tidak betul.
Artinya ini tidak dibenarkan.
Kejahatan yang berbahaya.
Nah, itu yang harus terus disampaikan kepada publik.
Di satu sisi ya.
Tapi di sisi lain.
Di sisi lain yang harus disampaikan juga kepada aparatur adalah mengungkap apa dibalik ini.
Siapa yang kemudian yang menginginkan terus mendorong, memprovokasi supaya kita toleransi, kehidupan toleransi kita rusak.
Itu yang harus banyak diungkapkan.
Nah, selama ini kan teroris yang ditangkap begitu.
Itu penyelesaiannya tidak tuntas.
Nah, ini kan momentum baik ini.
Ini masih hidup.
Kemudian kita bisa gali sebanyak mungkin.
Bila perlu pengungkapannya dilakukan secara transparan melalui perlibatan kelompok kelompok masyarakat yang bisa punya kekuatan di tengah masyarakat.
Itu akan cukup memberikan efek untuk memberikan pemahaman kepada publik.
Jadi kelompok-kelompok masyarakat justru harus membantu ketika pemerintahnya dianggap absen.
Kelompok-kelompok masyarakat civil society ini yang harus bergerak.
Kata Pak Buba tadi absen pemerintahnya. Bang Daniel.
Dalam pengamatan kita, misalnya kasus terorisme selama beberapa tahun ini, ada.
Kita nggak tahu desain siapa di belakang itu.
Termasuk kasus ini.
Tapi sama juga.
Tambahan sedikit aja.
Supaya kita dapat segi positifnya juga.
Ketika kayak Tanjung Balai dipakai sebagai contoh tadi ya.
Begitu peristiwa itu, setelah itu semuanya ikut.
Ini sebenarnya yang juga harus bagian yang perlu kita Dan itu.
Genetikanya sebenarnya. Genetikanya justru merawat dan toleransi.
Saya akan ke Pak Buba dulu.
Pak Buba, menurut Anda apa sih dampak yang kemudian bisa kita lihat dari insiden ini?
Apakah dampaknya menurut Anda akan seberbahaya?
Atau seperti yang kita khawatirkan akan ada eskalasi yang meningkat ini?
Yang kemudian diinginkan mungkin saja.
Oleh si pelaku teror ini menurut Anda apa justru
Malah masyarakat Medan Sumatera Utara itu fine fine saja nih?
Seperti hal ini.
Secara pribadi saya sangat menginginkan, Mas.
Ini tidak ada katakanlah eskalasinya maupun intensitas lanjutannya gitu.
Karena damai itu sangat penting.
Dan sangat berharga.
Begitu kadang konflik dimulai.
Ketika remote-nya itu ada di tangan desainer.
Katakanlah orang otak di balik ini.
Sehingga konflik horizontal itu berlangsung terus.
Jadi masyarakat, terutama masyarakat di bawah.
Katakanlah di level horizontal.
Saya kira marilah kita bergandengan tangan membangun perdamaian.
Ini akan menjadi pelajaran-pelajaran yang sangat berharga.
Untuk membangun perdamaian ke depan gitu.
Pak Buba, kalau kita melihat.
Di sisi lain, maaf.
Di sisi lain memang.
Kota Medan itu kan ada katakanlah modal sosial yang begitu kuat juga.
Walaupun ini kita sebagai.
Saya sebagai sosiolog meragukannya.
Walaupun di Ambon dulu ada Pela Gandong.
Dan di Medan ada katakanlah Dalihan Natolu.
Karena begini, Mas.
Orang Karo misalnya di Medan.
Bisa aja dia saudaranya.
Dalam satu keluarga.
Saudaranya ada yang Islam dan Kristen.
Sehingga ketika dia ada kelompok yang mau membangun konflik.
Ini tidak akan kecil kemungkinan peluangnya terjadi.
Kalau saya berkonflik.
Saya juga berarti akan berkonflik dengan saudara sekandung saya.
Saudara sesuku saya.
Di sisi lain juga.
Dalam Dalihan Natolu itu.
Atau Rakut Sitelu itu.
Orang-orang yang berkonflik ini akan bertemu di pertemuan-pertemuan adat.
Sehingga ini akan menjadi katakanlah bridging.
Katakanlah jembatan membangun perdamaian di antara kelompok-kelompok etnis yang berbeda gitu. Jadi.
Tapi apa pun ceritanya, Mas.
Oke lah ketahanan masyarakat, katakanlah masyarakat di level menengah ke bawah kuat.
Tapi kalau ada grand design yang besar.
Yang tidak bisa diputus oleh pemerintah.
Ini akan bisa berbahaya gitu.
Modal sosial ini bisa juga perlahan tergerus.
Sehingga katakanlah mengurangi saling percaya di antara orang-orang kelompok yang berbeda agama ini.
Tapi sekali lagi ingin saya katakan.
Saya sangat menghimbau forum-forum kerukunan antar umat beragama.
Forum kebangsaan, dan forum yang lain-lainnya itu.
Marilah bergandengan tangan membangun perdamaian.
Dan kita jaga katakanlah harmoni di Kota Medan.
Pak Buba, apa yang terjadi di Tanjung Balai beberapa waktu yang lalu?
Anda melihat ada benang merah garis persamaannya nggak, Pak Mubah?
Mungkin apa yang sudah dicoba di Tanjung Balai beberapa waktu yang lalu.
Konflik yang kemudian sampai akhirnya bakar membakar gitu.
Ini kemudian ada yang memicu juga.
Untuk bisa melanjutkannya di Medan.
Menurut Anda apa yang kemudian terjadi di Tanjung Balai waktu itu, Pak?
Dan sampai bakar-bakaran rumah ibadah gitu, Pak.
Misalnya sampai sekarang kita tidak tahu perkembangan penanganan kasus itu.
Dan saya yakin begini.
Oke lah memang ada katakanlah social movement.
Gerakan sosial massa yang begitu kuat.
Karena dia katakanlah ada kesadaran bersama mereka yang begitu kuat.
Sehingga melakukan tindakan tindakan anarkis demikian.
Tapi bagi saya itu ibarat satu koin dengan dua wajah.
Bisa saja itu memang spontanitas.
Tapi di sisi lain ada mungkin juga orang orang yang menggerakkan itu.
Sama seperti kasus individual di Kota Medan ini.
Pengakuan si tersangka ini kan dia suruh seseorang.
Jadi saya nggak mau berandai-andai.
Saya sebagai orang kampus.
Saya tidak mau berandai-andai bagaimana ini bagaimana.
Kita tunggu katakanlah investigasi kepolisian.
Yang ingin saya katakan adalah.
Mestinya pemerintah lebih.
Tangan-tangan pemerintah itu menggandeng dengan aman.
Seluruh kelompok-kelompok minoritas ini.
Sehingga tidak ada tirani mayoritas minoritas.
Yang katakanlah membuat katakanlah semacam dalam tanda petik diskriminasi.
Terhadap kelompok-kelompok tertentu.
Sehingga menimbulkan katakanlah politik paranoid gitu.
Selama ini Anda melihat bagaimana pemerintah, Pak Muba, melakukan perannya untuk bisa mengatur harmoni.
Kemudian tidak berpihak kepada kelompok kelompok tertentu.
Mungkin saja rezim A berpihak pada kelompok etnis atau agama tertentu.
Sehingga menimbulkan perpecahan atau kecemburuan sosial gitu.
Anda melihat ada eskalasi seperti ini nih?
Dari riset yang saya lakukan itu memang ada fenomena yang seperti itu, Mas.
Katakanlah ini contoh kasus yang paling menarik kita lihat bansos di Sumut.
Itu kan banyak juga yang melibatkan ormas-ormas keagamaan yang menerimanya.
Dan di situ saya lihat ketika saya wawancara mendalam dengan pengurus-pengurus ormas keagamaan itu.
Mereka mengatakan ormas Sianut, oh begini dapatnya.
Ormas tertentu kenapa begini?
Tapi pada saya ingin mau saya katakan adalah ini juga katakanlah buah dari katakanlah korupsi.
Yang sangat masif juga di Kota Medan dan Sumatera Utara umumnya itu.
Ini saya kira memberi ruang, katakanlah hadirnya, katakanlah kelompok-kelompok dalam tanda petik teroris seperti ini hadir.
Perhatian kepada orang orang yang mungkin kurang diperhatikan oleh pemerintahnya sendiri.
Jadi intoleransi justru diciptakan oleh pemerintah yang bersikap tidak adil selama ini ya Pak. Tadi saat Mungkin.
Mungkin bukan diciptakan, tapi mereka kurang memahami.
Satu hal lagi yang perlu saya dalami dari pernyataan Anda tadi, Anda melakukan riset mengenai radikalisme.
Intinya bahwa radikalisme itu terutama di kalangan anak muda dalam beberapa waktu terakhir memang eskalasinya meningkat ya Pak Mubah.
Sangat meningkat, bahkan di kalangan guru agama.
Seberapa bahaya menurut Anda, Pak? Kemudian pemahaman dan oke.
Dari mana masuknya radikalisme ini kemudian ke anak-anak muda, bahkan guru-guru yang harusnya mengajarkan pluralisme, toleransi.
Karena kalau tadi kata Bang Daniel ini genetik kita tuh genetik toleransi gitu.
Dari mana sih masuknya kemudian sampai akhirnya bisa berkembang sebesar ini gitu Pak Muba?
Ada dua celah besar yang membuat orang-orang muda kita itu sebenarnya katakanlah menjadi intoleran, Mas.
Yang pertama adalah pasca reformasi itu memang struktur politik kita begitu terbuka, bahkan sekolah-sekolah itu semakin terbuka juga.
bahkan ada seorang informan saya dari sekolah sekolah saya

Rumah-rumah ibadah kita itu sudah diambil alih kelompok-kelompok yang garis keras gitu.
Jadi tadi saya katakan struktur politik reformasi dengan katakanlah kebebasan yang hampir kebablasan itu membuka itu lagi.
Yang kedua, celah besar yang katakanlah menjadi katakanlah lahan subur daripada radikalisme ini adalah itu tadi saya bilang.
Media-media sosial itu secara global dari mana pun kita bisa akses.
Saya misalnya membaca sebuah berita di online.

Di bawahnya itu komentar pembaca itu nggak ada judulnya, nggak ada kaitan dengan katakanlah ketegangan agak kelompok.
Tapi langsung komentarnya berkaitan dengan agama.
Itu yang saya kira dua celah besar ini membuat kaum muda kita itu.
Yang kedua, dua faktor lagi adalah bahwa ada memang katakanlah ini Mas.
Bahwa framing yang membuka ruang-ruang intoleran dan radikalisme ini di Kota Medan.
Framingnya itu apakah dari media, dari

Dan yang terakhir yang tidak bisa kita lupakan.
Jadi skala dan masif sekali itu Pak ya?
Dan yang terakhir yang paling tidak bisa kita lupakan adalah darah dari intoleransi dan radikalisme ini adalah dialiri oleh sumber dana yang kuat juga.
Itu yang saya kira.
Maksud Anda berarti ada pihak-pihak atau donatur-donatur yang kemudian mensusupkan ini.
wah pasti mas mungkin mereka bergerak tanpa ada uang ya kan
Air susu politik itu kan uang.
Air susu radikalisme itu juga uang gitu.
Baik, terima kasih Pak Buba sekali lagi.
Terakhir dari Anda Pak, bagaimana kemudian apa yang diharapkan pemerintah, masyarakat, dan terutama aparat hukum melihat insiden ini sehingga apa yang kita khawatirkan, apa yang kita cemaskan itu tidak terjadi di Medan dan di seluruh Indonesia.
Ini saya kira biarlah ini peristiwa yang terakhir dan mari kita akhiri katakanlah ketegangan.

Terima kasih Pak Buba atas perbincangannya malam hari ini di CNN Indonesia.

saya akan kembali ke mas arsini
Menarik sekali, ada temuan-temuan yang sebenarnya justru tadi pemerintah dengan korupsinya, dengan ketidakadilannya dalam distribusi ekonomi, distribusi penghasilan, distribusi welfare, itu justru memicu konflik.
Kemudian radikalisme juga infect di faktanya.
Kalau kata Bang Daniel, genetiknya kita memang tidak sangat toleran.
Tapi kemudian kenapa radikalisme?
Bahkan tidak hanya di anak muda, sampai guru-guru itu juga turut seperti itu.
Ini menyedihkan sekali, Mas Ars.
Tapi bagaimana kesedihan kita, kita akan jawab di.
kami akan segera kembali ke segmen berikutnya
kami akan segera kembali ke segmen berikutnya

kita berangkat dari temuan risetnya pak buba tadi
Kita berangkat dari temuan risetnya Pak Mubat.
Tadi bahwa memang kecenderungan intoleransi itu memang ada dan dipupuk bukan oleh siapa-siapa.
Tapi dipupuk oleh pemerintah karena ketidakadilan yang diciptakan di sana, iklim korupsi.
Bahkan radikalisme itu sudah merasuk sampai tempat-tempat di mana proses belajar mengajar itu terjadi.
Komentar Anda, Mas Ars.
Ya kalau itunya sih mungkin sekali atau bahkan relevan diutarakan.
Cuman kenapa ini berakibat pada seseorang atau kelompok tertentu?
Tapi tidak pada yang lainnya.
Artinya mereka menyesali ada korupsi, menyesali ada ketidakadilan.
Tapi toh tidak usah bawa bom misalnya aja, atau tidak usah bawa bom ke gereja, kan bisa.
Nah, ini sebetulnya bagian-bagian yang menurut saya harus dicermati.
Saya mau kasih sedikit tadi, Pak Muba sudah menyinggung sedikit sebetulnya.
Jangan persoalan ini ditaruh di bawah karpet.
Artinya ditutup tutupin aja.
Nah, keberanian kita untuk membuka permasalahan ini.
Misalnya benar ada yang sponsori, ada yang membayari, ada yang keluar duit untuk ini. Harus Dibuka.
Karena dari sinilah trust itu, kejujuran itu, informasi itu hanya berlangsung.
Ketika kita sama sama sederajat, sama sama jujur dalam hal tertentu.
Itu baru terjadi komunikasi.
Sejujurnya masyarakat Indonesia itu memang mudah terpicu konflik.
Karena urusan-urusan yang bersifat.
Keuangan gitu nggak sih, Mas?
Oh, kalau itu pasti.
Sehingga efeknya itu bisa efeknya itu.
Bukan masyarakat Indonesia aja, dunia.
Seluruh dunia juga gitu.
Bahkan invasi negara-negara lain juga bisa karena itu.
Pun begitu. Tapi kalau
Kalau saya mau ngambil sisi positifnya aja, Bu.
Jadi begini, kalau tadi media sosial Pak Daniel juga sudah mengatakan.
Ya, kita pemahaman kita semuanya ini tentang media sosial ini kan baru.
Kita antara ngerti dan tidak.
Antara berita yang hoax.
Tapi seberapa destruktif dari pengalaman Anda?
Kalau ada kasus-kasus semacam ini luar biasa destruktifnya.
Kasus yang itu terjadi begitu menyebar.
Udah itu sampai harus, nah dari sini.
Pemerintah memberikan penjelasan yang resmi.
Tapi pemerintah kan sangat hati hati.
Bahkan untuk mengatakan inisial siapa AIH ini ada.
Pasti nggak berani.
Sebelum terbukti semuanya.
Karena nanti tiba-tiba jadi masalah. Nah.
Dalam kaitan ini.
Mungkin dari sedikit lah.
Kalau ada ujaran kebencian atau apa.
Yang nggak benar atau bersifat.
Secara atau ini pemerintah.
Turut campur untuk menghentikan.
Untuk mengurus ini.
Itu baru kemungkinan kemungkinan yang lainnya bisa.
Sangat mudah sekali.
Jadi ya, pada kesimpulannya kita melihat.
Yang mendistrupsi toleransi di Indonesia itu kan.
Kemudian ada faktor ekonomi.
Misalnya mendestruksi karena ada.
Elektabilitas segala macam ini.
Jadi apa? Kemudian dibalik kepentingan politik itu ada.
Misalnya ada upaya stigmatisasi.
Kemudian ada ketidakadilan.
Nah, itu kemudian melahirkan.
Misalnya dendam karena tidak adil.
Diperlakukan tidak adil.
Itu yang kemudian melahirkan teror.
Nah, itu kami temukan misalnya ketika.
Saya dengan beberapa tokoh itu.
Melakukan penelitian di Poso, Napu dan sebagainya.
Potensi dendam, potensi kebijakan politik.
Yang tidak adil itu bisa menyebabkan.
Nah, sedangkan kelompok kelompok radikal ini.
Itu muncul di tengah itu.
Biasanya kelompok radikal.
jadi dua entitas yang berbeda nih
Dia akan muncul dan subur begitu.
Ketika hadir ketidakadilan di sistem politik dan sebagainya.
Kemudian dia akan juga tumbuh subur.
di kepentingan politik
Ketimbangan yang luar biasa dari sisi ekonomi.
Berarti Anda kalau lihat bagaimana kondisi Medan dan Sumatera Utara.
Seperti yang diungkapkan oleh Pak Mubar tadi.
Memang sejalan pemerintahnya yang tidak adil secara ekonomi.
Kemudian eskalasi apa namanya?
Radikalisme dan intoleransi juga meningkat.
Terutama di kalangan pendidikan.
Ya, tapi itu tidak tunggal.
Saya sebut begini ya, tidak tunggal maksud saya.
Dari sisi politik ya, kemudian di satu sisi dari sisi ekonomi.
Tapi jangan lupa ada upaya desain juga di situ.
Jadi ada kelompok.
Kami dapat satu hipotesis yang berani kami keluarkan.
Misalnya ada desain besar di belakang itu.
Untuk memunculkan konflik sosial misalnya.
Kepentingan Poso kedua, Ambon kedua dan.
Itu banyak.
Ini proyek coba-cobanya mereka sebenarnya.
Ada orang yang misalnya membangun.
Menjadikan terorisme misalnya sebagai isu rente.
Kepentingan ekonomi dibalik terorisme.
Anda jangan lupa, ternyata misalnya penelitian kami di Poso.
Ternyata daerah-daerah konflik itu justru rawan sekali.
Dengan peredaran dan distribusi narkoba.
Justru daerah konflik itu adalah daerah yang paling aman.
Untuk mendistribusikan narkoba di satu sisi.
Nah, daerah
Kemudian dirawat konflik.
Ya, makanya daerah konflik itu dirawat oleh kelompok tertentu.
Karena ada proyek keamanan di situ, ada proyek ini.
Nah, ini mau buat lahan-lahan baru nih.
Nah, kita tidak tahu siapa pemainnya itu.
Oleh sebab itu butuh kekuatan besar juga yang menyelidiki.
Dan menyelesaikan masalah ini.
Kami berulang kali menyampaikan misalnya dalam konteks narkoba.
Pak Jokowi harus berani misalnya buat tim besar yang bisa bekerja secara sektoral.
Tokoh tokoh yang punya kredibilitas baik itu misalnya dalam kasus narkoba ya.
Terlibat melakukan penyelidikan.
Nah, dalam kasus ini misalnya mengungkap kasus bom di.
Upaya pemboman di Santo Joseph ini.
Ini juga harus melibatkan publik.
Dan maksud saya dari publik ini adalah misalnya tokoh tokoh yang kredibel.
Yang selama ini dianggap punya kapasitas baik untuk terlibat langsung dalam penyelidikan.
Maksudnya minimal mereka mengawal proses itu.
Selama ini kan polisi melakukan penyelidikan ini internal dan tidak tuntas.
Jadi akhirnya.
Sehingga publik, trust publik juga.
Trust publik rendah.
Muncul konspirasi teori dan macam-macam.
Nah, itu yang berbahaya menurut saya.
Maka polisi harus berani membuka.
Ada tesis yang mengatakan harusnya konflik-konflik yang.
Maksudnya potensi-potensi konflik seperti ini tidak perlu dibesar-besarkan oleh media.
Tidak perlu dibahas lebih lama lagi karena bisa memicu konflik horizontal yang sama sekali kita tidak inginkan.
Karena kita punya pengalaman yang sangat buruk dengan itu.
Menurut Anda seberapa penting kemudian sih masyarakat?
Kemudian tadi Bang Daniel melibatkan investigasi khusus sehingga.
Justru menurut saya harus dilihatin.
Selama gini, ya, selama itu masih data dan fakta.
Gereja Santo Yosep dibom, itu kan data, fakta itu.
Ada yang melakukan ketangkep, itu data dan fakta.
Nah, analisisnya bisa belakangan lah, bisa ini. Tapi data dan fakta nggak bisa.
Harus tetap diuraikan bahwa seperti kamu bilang tadi.
Sudah ada tiga gereja yang di.
Selama 5 tahun terakhir.
Ya, 5 tahun terakhir.
Itu kan data dan fakta.
Nah, dari sinilah baru.
Kemudian analisis analisis atau perkiraan perkiraan tadi menarik.
Karena percobaan atau ini apa analisis pandangan ini menjadi menarik karena ternyata menurut penelitian.
Ada kaitannya dengan narkoba misalnya aja.
Pemasaran bahwa di situ aman karena lagi begitu.
Atau ini proyek yang karena proyek pengamanan jadi banyak dana yang menjadi legal ke sana misalnya itu.
Ini semuanya akan mendukung ke arah sana.
kalau ini bisa
Kalau ini bisa bersamaan, ada trust juga pemerintah berani, pemerintah itu bisa siapa aja.
Atau pemuka-pemuka agama juga berani mengemukakan ada masalah selain. Mas.
Masalahnya pemuka agama ini dianggap oleh Pak Mubah dari risetnya ini.
Pemuka agama, para guru-guru yang harusnya menularkan virus toleransi itu justru dianggap menjadi biang apa?
Tidak semuanya begitu.
Pasti dia.
Dia sedang mengeneralisasi.
apalagi itu begitu lah
Saya pikir kalau begitu ya, Pak Tahlil.
Kelompok besar seperti Muhammadiyah, NU.
Yang mainstream itu enggak. Mainstream itu saya
Pikir punya komitmen untuk merawat toleransi ya di satu sisi.
merawat ke indonesia nya luar biasa
Keindonesiaan, toleransi itu luar biasa dan itu komitmen.
Kami sudah lahir sebelum republik ini lahir.
Bagaimana kemudian Bang deradikalisasi ini, kalau tadi kan mengerikan.
Saya melihat datanya radikalisasi itu meningkat.
Apa yang kemudian perlu dilakukan civil society ini kalau kita berharap pemerintah?

apa yang kita harus lakukan
Society itu sudah bekerja sebagaimana mestinya sebenarnya.
Kalau saya lihat ya Muhammadiyah, NU itu berupaya melakukan kerja-kerja deradikalisasi.
mas aswendo juga dengan sendiri ya
Iya betul, beliau mengerjakan hal yang sama.
Jadi kayak kami di Muhammadiyah sudah berdiri sebelum Republik ini berdiri.
Jadi ya kami punya kewajiban moral untuk merawat toleransi, merawat Indonesia.
Karena kami mendirikan republik ini.
Ibaratnya begitu kan.
Kemudian kedua, memang penyelesaiannya harus holistik.
Artinya begini, tadi betul ada variable politik.
Betul ada variable ekonomi yang bisa menjadi trigger.
Ya, keadilan yang juga bisa menjadi trigger.
Tadi sisi, oh iya media ikut memprovokasi ya segala macam.
Saya lihat media mainstream sih tidak ada masalah.
Yang jadi masalah Karena ada etika.
Media sosial kan nggak ada yang bisa nyaring.
Nggak ada etika jurnalistik.
Media sosial yang tidak bisa disangkal.
Itu destruktif loh.
Nah, jangan lupa yang destruktif ini juga akun-akun yang tidak jelas itu.
Nah, di balik akun-akun yang tidak jelas ini siapa?
Kan itu lagi nih.
Nah, itu yang tadi saya sebutkan.
Kami kok selama menangani kasus kasus intoleransi di Muhammadiyah misalnya.
Kami aktif melakukan pendampingan segala macam.
Itu punya keyakinan kok ada desain besar ya.
Sengaja ingin mendorong.
Bahkan katanya karena era keterbukaan.
stigmatisasi gitu ya
Rumah ibadah sudah dianeksasi oleh kelompok garis keras.
Dan itu hanya bisa di media sosial tertentu yang bisa menyebarkan itu secara leluasa.
Nggak perlu ada data, nggak perlu ada fakta. Dia.
Yang terakhir, Mas Ars, ditutup diskusi kita malam hari ini.
Setelah apa yang terjadi.
Aksi teror yang tidak berhasil.
Alhamdulillah tidak berhasil terjadi di Medan, Sumatera Utara.
Apa yang kemudian perlu sama-sama kita renungi?
Mas Ars? Pemerintah, masyarakat, para pemuka agama, para pendidik.
Yang harus bersatu padu ini kita harus aware lagi.
Ini kan semacam alarmnya nyala lagi nih.
Alarm konflik yang selama ini alhamdulillah kita perkirakan.
Sudahlah, stop, kita kubur dalam-dalam ini.
Ini alarmnya muncul lagi.
Kalau setiap alarm muncul membuat kita lebih sadar.
Berbangsa, bernegara, bersaudara.
Saya kira dahsyat.
Itu yang sebetulnya harus terjadi.
Bahwa kasus semacam ini akan masih terjadi.
Akan masih terjadi.
Dengan apakah di gereja, apakah mungkin di jalan, apakah di apa, mas siapa.
Karena kalau asumsinya keadilan tadi, asumsinya radikalisasi tadi masih.
Tapi kalau ini makin lama makin tipis, makin tidak dalam tanda petik atau tidak.
Makin tidak berbahaya dan terutama kesanggupan kita.
Daya tahan kita lebih menghadapi itu, menurut saya sukses kita.
Suntikan vitamin C apa yang perlu kita lakukan nih supaya daya tahannya Saya sepakat.
Sebenarnya komitmen politik pemerintah itu harus dipegang teguh.
Artinya komitmen merawat toleransi, merawat NKRI itu harus betul-betul dipegang.
harus ada keperpihakan jelas ya pak
Kemudian ada kepentingan politik tertentu, kemudian mengorbankan toleransi kita.
Anda melihat ada seperti itu bang? Misalnya contoh-contoh.
Kepentingan.
Kan kejadian ini kan selalu berkaitan dengan kelompok mayoritas misalnya.
Misalnya kalau di Papua kan yang korban itu masjid.
Misalnya di Sulawesi Utara yang korban itu masjid.
Nah, tapi kemudian tidak ada, kalau di tempat daerah-daerah minoritas Kristen yang korban adalah Kristen.
Itu yang selalu terjadi ya.
Nah, komitmen pemerintah untuk menyelesaikan itu sering kali tidak jelas.
Yang di Papua tidak jelas, yang di Sulawesi Utara tidak jelas, yang terjadi di Jawa berkaitan dengan gereja, yang berkaitan dengan masjid juga tidak jelas.
Nah, hari ini yang paling kita butuhkan adalah ketegasan pemerintah berkaitan dengan law enforcement.
Kalau dia berkaitan dengan anarkisme dan sebagainya.
Jadi yang kita tagih sekarang adalah pemerintah segera menegakkan hukum dengan sebenar-benarnya walaupun bumi runtuh, kira-kira begitu.
Itu adalah penegakan hukum yang sebenar-benarnya dan seadil-adilnya.
Tapi kita juga civil society jangan pernah bosan untuk bisa merawat toleransi ini sehingga Indonesia.
Alarm-alarm ini tidak bunyi lagi nih Mas Arsya ke depan.
Terima kasih Bapak-bapak atas perbincangan yang menarik malam hari ini.